Peristiwa penembakan terjadi pada Senin siang 18 Juli 2022.
Korban yang saat itu tengah mencuci tangan di teras depan rumahnya.
Tiba-tiba didatangi dua orang tak dikenal berboncengan sepeda motor.
Dengan cepat, kedua orang tak dikenal tersebut langsung mengeluarkan pistol.
Dan menembak korban Rina Wulandari yang merupakan istri dari Kopral 1 Muslimin.
Anggota TNI Satuan Arhanud Semarang.
Nggak tahu aku di atas kok, rumah dulu. Nah, terus Nolonginnya, ibu sempat teriak-teriak. Sempat teriak-teriak. Teriak gimana? Yo. Aduh, aduh. Pak dari baik pada tiba mbah mlebet mriko. Oh. Mas nolongin lukanya di mana, Mas? Di sini, Pak.
Akibat peristiwa penembakan ini, korban menderita luka dan kini dalam perawatan di Rumah Sakit Hermina Semarang.
Aparat Polrestabes Semarang, Kodim Semarang, dan Denpom Semarang.
Langsung mendatangi lokasi kejadian untuk melakukan penyelidikan sekaligus olah TKP.
Hasil penyelidikan sementara, polisi menyebut pelaku meletuskan dua kali tembakan.
Dua kali tembakan yang semua mengarah ke tubuh korban.
Dan satu proyektil bersarang di tubuh korban.
Kemudian satunya tembus yang tertinggal di TKP.
Korbannya satu orang, perempuan.
Posisinya korban sedang kembali menjemput anaknya dari sekolah.
Dan ketika berada di depan rumah, kemudian pelaku sudah mengikuti dari belakang.
Turun dari motor kemudian ditembak.
Mengarah ke tubuh korban.
Tim gabungan Polri dan TNI masih melakukan penyelidikan dengan memintai keterangan sejumlah saksi.
Mencari kamera pengawas di sekitar TKP dan meminta keterangan dari suami korban.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.